Pemerintah terus mendorong investasi dengan menerbitkan aturan baru berupa insentif pajak.
Diharapkan dengan adanya libur pajak ini semakin banyak investor yang melirik Indonesia.
Sebagai ladang investasinya.
Kita lihat apa saja insentif yang diberikan pemerintah untuk investasi baru ini.
Kita lihat untuk sejumlah insentif ataupun juga jurus-jurus baru pemerintah.
Untuk menarik investasi asing maupun juga investasi domestik.
Yang pertama adalah tax holiday.
Tax holiday ini diberikan pembebasan pajak kepada perusahaan baru pada periode tertentu.
Sehingga pada ataupun juga sehingga untuk perusahaan maupun asing dan juga lokal domestik ini bisa mendapatkan tax holiday.
Ataupun pajak untuk perusahaan baru yang ingin berinvestasi di Indonesia.
Nah, bedanya dengan tax allowance, untuk tax allowance ini justru dilihat dari pengurangan pajak.
Berdasarkan jumlah investasinya.
Sehingga semakin besar investasi untuk sebuah perusahaan.
Dari seorang investor ataupun juga perusahaan ini juga akan biasanya akan semakin besar juga tax allowance.
Yang diberikan pemerintah kepada perusahaan tersebut.
Kemudian ada restitusi pajak, ini adalah pengembalian lebih pajak.
Yang bisa dikembalikan lagi dari pemerintah untuk orang tertentu atau juga untuk wajib pajak.
Namun ada sejumlah syaratnya, seperti misalnya adalah wajib pajak memenuhi syarat.
Untuk restitusi dalam jumlah kecil untuk wajib pajak orang.
Ini besaran pengembalian pajaknya ataupun juga restitusi pajaknya.
Ini sebesar kurang dari ataupun sama dengan 100 juta rupiah.
Sementara untuk wajib pajak badan ini kurang dari ataupun juga sama dengan 1 miliar rupiah.
Sementara untuk para pengusaha kena pajak, ini juga sama seperti WP badan.
Yaitu kurang ataupun juga sama dengan 1 miliar rupiah.
Sementara untuk syarat kedua ini memenuhi ketentuan sebagai wajib pajak yang patuh.
Dan ketiga adalah pengusaha kena pajak berisiko rendah yang ditetapkan oleh Menteri Keuangan.
Dan pengembalian dari restitusi pajak.
Ini akan sangat sebentar, bisa dikatakan seperti itu.
Antara 15 hari hingga 1 bulan tergantung dari PPN ataupun juga PPh-nya yang dikembalikan lagi dari pemerintah.
Untuk restitusi pajak kepada wajib pajak ataupun juga kepada pengusaha.
Dan yang terakhir adalah untuk insentif pusat logistik berikat.
Ini memang ada beberapa poin yang digodok oleh pemerintah untuk diberikan insentifnya kepada para pengusaha.
Yang berinvestasi untuk pusat logistik berikat, yaitu untuk satu pusat ataupun juga satu lokasi yang terintegrasi seluruhnya.
Sehingga barang barang yang ditaruh ekspor impor, kemudian juga distribusinya menuju ke pelabuhan.
Ataupun juga menuju ke tempat-tempat yang akan didistribusikan dalam satu pusat logistik berikat.
Ataupun dalam satu lokasi.
Biasanya cukup besar lokasinya karena memang untuk menampung barang barang ekspor dan juga impor.
Dan sejumlah insentif yang rencananya diberikan oleh pemerintah seperti misalnya adalah penangguhan dari biaya masuk.
Untuk barang-barangnya, kemudian juga tidak ada pajak dalam rangka impor dan juga bebas cukai.
Walaupun belum diundangkan untuk insentif insentif di pusat logistik berikat.
Namun pemerintah memang sudah memberikan harapan.
Paling tidak memberikan insentif dan juga memberikan diskon-diskon pajak untuk para pengusaha.
Yang memang ingin berinvestasi dan juga menaruh barang barangnya di pusat logistik.
Kita fokuskan ke tax holiday untuk saat ini.
Seperti misalnya adalah tax holiday di aturan lama untuk tax holiday ini hanya diberikan kepada investor baru.
Sehingga memang investor investor lama yang ingin menambah investasinya pada aturan lama.
Ini tidak mendapatkan tax holiday.
Namun dalam aturan baru, investasi baru dari investor lama ini bisa mendapatkan tax holiday.
Sehingga misalnya Anda pengusaha.
Kemudian Anda usahanya berjalan cukup bagus dan juga ingin menambah investasi kembali di Indonesia.
Nah, jumlah investasi itu bisa mendapatkan tax holiday.
Sementara yang dulu, peraturan dulu.
Tambahan investasi dari wajib pajak lama ini tidak mendapatkan tax holiday.
Namun dengan aturan baru ini bisa mendapatkan tax holiday.
Ataupun juga keringanan pajak dari pemerintah.
Kemudian yang kedua, tax holiday didapat tergantung putusan komite.
Sementara yang baru tax holiday didapat jika terpenuhi syarat.
Ada syarat-syaratnya memang untuk sebuah perusahaan ataupun juga seorang investor.
Yang ingin berinvestasi di Indonesia untuk mendapatkan tax holiday.
Jika telah memenuhi syarat tersebut, sekarang sudah bisa mendapatkan tax holiday.
Yang selanjutnya, perbedaan tax holiday, aturan tax holiday lama dengan yang baru adalah.
Jangka waktu tax holiday ini 5 hingga 10 tahun untuk yang lama.
Sementara untuk yang baru ini tergantung besaran investasinya.
Kita lihat untuk besaran investasi yang diatur.
Dalam peraturan baru ini yang sebelumnya 5 hingga 15 tahun untuk periode jangka tax holiday-nya.
Sementara untuk yang baru ini berdasarkan investasi yang diinvestasikan para pengusaha.
Ataupun juga perusahaan.
Seperti misalnya 500 hingga 1 triliun rupiah, ini akan mendapatkan jangka waktu tax holiday 5 tahun.
Sementara untuk yang 1 hingga 5 triliun rupiah 7 tahun, 5 hingga 15 triliun rupiah ini 10 tahun.
Sementara 15 hingga 30 triliun rupiah 15 tahun dan investasi di atas 30 triliun rupiah.
Mendapatkan 20 tahun.
Dan persentase dari pengurahan tax holiday PPh badan ini rata-rata yakni 100%.
Sementara untuk yang sebelumnya ini berkisar antara 10 hingga 100%.
Sementara tax holiday yang baru ini rata-rata 100%.
Dan juga perbedaan antara tax holiday yang lama dengan yang baru adalah tidak ada aturan masa transisi holiday.
Sementara untuk yang baru ini terdapat aturan masa transisi tax holiday.
Dan untuk mengurus dari tax holiday ini untuk para pengusaha.

Yang baru ataupun juga yang baru mulai ataupun baru kembali ingin berinvestasi di Indonesia.
Ini hanya memakan waktu pemerintah, paling tidak Kementerian Keuangan menjanjikan hanya 5 hari saja.
Bandingkan dengan sebelumnya yang harus memakan waktu hingga 45 hari.
Sehingga memang semakin efektif, semakin cepat dan juga semakin efisien.
Sehingga memang inilah hal-hal ataupun juga jurus-jurus yang dilakukan pemerintah.
Untuk menggaet investor baru ataupun juga merangsang investor lama untuk kembali berinvestasi di Indonesia.
Indonesia. Nah, apa saja ataupun sektor mana saja yang mendapatkan tax holiday?
Ataupun juga yang mendapatkan libur pajak dari pemerintah.
Sebelumnya pemerintah hanya memberikan 9 sektor saja untuk industri yang mendapatkan tax holiday.
Namun di aturan barunya ini menjadi
Sehingga ada tambahan enam industri yang akan mendapatkan tax holiday dari pemerintah.
Yang pertama adalah industri pemurnian dan.
Pengilangan migas, kemudian juga petrokimia berbasis migas dan batu bara.
Kemudian kimia dasar anorganik, kimia dasar organik, bahan baku farmasi, dan pembuatan peralatan komunikasi.
Kemudian sektor sektor lainnya ataupun juga industri industri lainnya memang tidak kami tampilkan seluruhnya.
Ada 17 seharusnya, namun kami yang tampilkan 12 sektor saja.
Dari 9 sektor di peraturan lama yang mendapatkan tax holiday namun sekarang menjadi 17.
Kemudian pembuatan komponen alat kesehatan, pembuatan komponen kapal,
Pembuatan komponen pesawat terbang, pembuatan komponen kereta api.
Kemudian juga mesin pembangkit tenaga listrik dan juga infrastruktur ekonomi.
Masih ada 5 industri lain yang mendapatkan tax holiday dalam aturan baru pemerintah ini.
Pemerintah mengklaim, paling tidak Kementerian Keuangan.
Ini mengklaim jika tax holiday yang akan diberikan oleh investor ataupun juga pengusaha.
Maupun baru ataupun juga yang menambah investasinya ini.
Paling tidak untuk saat ini tidak akan mengurangi penerimaan.
Negara untuk saat ini karena memang pajak yang diberikan ini adalah baru akan berlaku.
Pada 2 pekan ke depan, sehingga memang diharapkan tidak akan paling tidak mempengaruhi.
Pendapatan pemerintah dari pajak untuk yang saat ini.
Namun untuk yang ke depannya memang Kementerian Keuangan belum memberikan rincian.
Ataupun juga hitung hitungan berapa potensi loss ataupun juga kehilangan pemerintah dari pajak.
Memang harus ada seperti pengorbanan, bisa dikatakan seperti itu, untuk meraih investor baru.
Dan juga merangsang investor lama untuk menambah investasinya di Indonesia.
Yaitu adalah dengan potensi pengurangan pendapatan pajak dari pemerintah.
Karena dengan tax holiday ini cukup besar dan jangka waktunya bahkan sampai 20 tahun.
Namun pemerintah nampaknya lebih melihat saat ini bagaimana biar bisa untuk menambah investasi lagi.
Mendatangkan investor-investor baru ke Indonesia hingga pendapatan dari sektor pajak.
Nampaknya belum terlalu dipikirkan.
Untuk ke depannya, namun bagaimana caranya untuk menambah investasi terlebih dahulu.
Paling tidak untuk saat ini karena terlihat dari pemerintah yang memberikan tax holiday.
Tergantung besaran investasi dan juga menambah sektor-sektor di industri.
Sebanyak 6 sektor yang mendapatkan tax holiday.